Dalam jumpa pers Rabu siang, polisi mengungkapkan bahwa penangkapan Jefri Nichol berawal dari tersangka membeli kertas rokok.
Polisi yang curiga kemudian melakukan pengembangan dan penggeledahan di sebuah apartemen milik Jefri Nichol di kawasan Kemang, Jakarta Selatan.
Di lokasi, petugas menemukan ganja seberat 6,01 gram yang disimpan dalam lemari pendingin.
Dari pemeriksaan, tersangka mengaku diberi ganja oleh seseorang berinisial T yang saat ini masih DPO.
Dari hasil tes urin, Jeffrey dinyatakan positif menggunakan ganja.